Dan saudara, untuk tetap menjaga keamanan dan kenyamanan dalam berkendara.
Selama mudik, pengemudi bisa memanfaatkan rest area atau area peristirahatan yang disediakan.
Seperti di rest area Solongawi 519A, Anda bisa memanfaatkan fasilitas booth Brimo.
Di sini ada beragam fasilitas yang disediakan, salah satunya seperti booth untuk melakukan top up atau isi ulang e-tol.
Berikut kita simak informasi selengkapnya bersama jurnalis Jinawi Rana Putri dan juru kamera Dedi Setio.
Ya saudara, dalam melakukan perjalanan mudik, selain mengutamakan keselamatan, Anda juga harus mengutamakan kenyamanan Anda dalam berkendara agar sampai di tempat tujuan dengan selamat.
Nah, salah satu fasilitas yang ada di tol 519A ini adalah rest area 519A tempat saya berdiri, Solo.
Di sini ada beragam fasilitas yang bisa dimanfaatkan untuk kenyamanan Anda.
Nah, salah satunya seperti booth yang ada di belakang saya.
Saya akan mencoba untuk mewawancarai salah satu pemudik yang mampir di booth ini.
Halo, selamat siang. Boleh minta waktunya sebentar, Mas?
Nah, ini ada salah satu booth untuk mengisi etol ya Mas ya.
Boleh diceritakan ini apa yang dilakukan di sini, Mas?
Tadi kan kebetulan mudik balik dari Tangerang mau ke Nganjuk kan, Mbak.
Terus istirahat dulu di sini sekalian cari makan siang.
Nah, kebetulan waktu mau makan siang, lihat ada booth Brimo di sini.
Jadi sekalian top up di tol, takutnya kan kurang.
Nah, terus tadi juga ditawarin buat buka tabungan baru juga.
Tapi kan kebetulan saya juga udah punya buat tabungan BRI kan.
Tadi juga dia tawar asuransi juga.
Terus ada ternyata ada kelebihan juga, Mbak.
Kalau di Brimo itu tadi ditawari ternyata kalau top up di sini langsung.
Nggak ada potongan untuk admin gitu.
Jadi ada beragam fasilitas tambahan ya Mas ya di sini.
Dan juga ada banyak keuntungan-keuntungan lainnya.
Nah, kalau boleh tahu Mas, ini mudik dari mana ke arah mana ini Mas?
Dari arah Tangerang ke arah Nganjuk, Mbak, ke arah timur.
Semoga perjalanannya setelah ini menyenangkan ya Mas ya.
Ya, saudara, begitulah wawancara kami dengan salah satu pemudik.
Yang mampir di salah satu booth yang ada di rest area 519A Solo Ngawi.
Nah, bagi Anda para pemudik yang menggunakan fasilitas tol.
Jangan lupa untuk selalu mengecek saldo etol Anda.
Dan memastikan bahwa saldo e-tol Anda cukup hingga selamat sampai.